Buru-buru jawabnya.
Dia maunya Pak sembuh dulu.
Lo bakal jawab apa?
Kayaknya lo udah tahu deh.
Gue bakal jawab apa?
Vas bunga kok ada di lantai?
Untung nggak rusak.
Bisa di duel gue sama Pak Bos.
Om Jojo ngapain coba di depan kamar aku?
Ada pas bunga jatuh di lantai.
Makanya Om Jojo nggak tahu siapa yang mindahin.
Non Mel mindahin ya?
Ya gak mungkin lah.
Ngapain coba aku mindah-mindahin?
Nggak peduli kali.
Udahlah daripada Om Jojo nguping.
Kalau nggak butuh aja sombong.
Kalau bukan Non Mel.
Ada penyusup ya?
Nih gue harus ngecek nih.
Pasti ada penyusup.
Itu siapa ya?
Nggak tahu apa kalau di jalanan komplek.
Bener-bener tuh orang ya.
Kebutuhan pakai mobil.
Orang bener-bener ya.
Udah ngasih jawaban ke pangeran.
Pangeran minta gue untuk gak buru-buru.

Apa? Kayaknya lo udah tahu.
Tahu deh. Gue bakal jawab apa.
Ricky, gue tahu lo udah.
Korban banyak buat Putri.
Tapi akhirnya Putri emang.
Harus milih. Jadi sebaiknya.
Sebaiknya lo siap-siap buat.
Mama Putri udah.
Perasaan kita sendiri.
Kita berdua saling mencintai.
Om Raymond ngapain ke sini?
Jangan-jangan dia mau ngelakuin sesuatu sama Putri.
Gimana caranya aku bicara sama Mel?
Kalau calon mamanya adalah ibu dari Putri.
Lalu apa jadinya kalau Bu Nawang tahu?
Kalau selama ini anakku adalah Mel.
Aduh, bener-bener pusing aku.
Aku gak mau pertemuan mereka nanti jadi masalah.
Tapi di sisi lain aku juga gak mungkin.
Terus menerus sembunyi identitas anakku.
Di depan Bu Nawang.
Om Raymond mau ngapain ke sini?
Kalau tujuan Om ke sini mau ganggu usus goreng.
Atau Om mau nyakitin dia?
Om mendingan pergi sekarang.
Gimana kalau Bu Nawang lihat aku lagi sama pangeran?
Pangeran pasti akan kasih tahu ke Bu Nawang.
Tentang apa yang sudah aku lakukan dan melakukan ke Putri selama ini.
Pak Remon ke mana ya?
Apa dia udah ke kamar Putri duluan?
Boleh-boleh aja sih, Bang.
Lo bener-bener ya Yanto ya.
Bukannya jagain rumah.
Malah asik-asikan pacaran sama tetangga sebelah.
Lo juga ngapain di sini?
Lo kerja nggak bener.
Pacaran mulu sama tetangga sebelah.
Oh, jangan, jangan Mas Jojo, jangan.
Nanti saya dipecat lagi, Mas Dodo.
Jangan, Mas Jojo.
Kalau nggak mau dipecat.
Yaudah sana kerja kerja.
Banyak kerja malah pacaran mulu.
Mau ngapain tuh dia?
Ngajakin jalan-jalan sih, Bang.
Ngapain kamu jalan-jalan sama orang tua itu?
Kerjanya jagain pagar.
Mendingan sama gue aja.
Tak, tak, tak.
Udah lu jalannya pelan-pelan aja.
Ini gue perhatiin gak ada tanda-tanda Om Jojo ngikutin kita kok.
Permainan detektif-detektifan kalian tuh sukses nggak?
Berhasil nggak dapetin

Jadi tadi gue sempet ngerekam Mel.
Tapi gue gak dapet bukti tanda-tanda kalau Mel tuh cuma pura-pura buta.
Tapi lo tadi denger gak sih si Mel?
Kok bisa tahu gitu ya?
Kalau yang di depan kamar itu Om Jojo.
Kan gak masuk akal.
Bener juga loh.
Lu juga denger gak?
Dia tahu dari mana kalau Om Jojo nguping?
Sayang sih tadi kita buru-buru gara-gara panik ketahuan Om Jojo.
Tapi sumpah loh, gue gak nyangka kalian berdua berani nekat masuk ke rumahnya Mel.
Secara nih ya, tadi gue itu sebenarnya nantangin kalian gak serius.
Lo tau kan, Ki, kalau nyokap gue lagi deket sama Om Raymond.
Dan kayaknya mereka serius deh.
Gue udah denger dari Om Raymond.
Kemarin dia ngomong ke gua sama Citra.
ya bener sih